Biasanya kan kalau oncom sering saya temui itu sebagai sambal atau sebagai topping di surabi.
Stasiun tersebut tersebar di lintas Cawang Bekasi, Cawang Cibubur, dan Cawang Dukuh Atas.
Tapi terus ketemu Thon Maker kan, kapan lagi?
Tapi juga gaji karyawan di PUD pembangunan.
Dan biarlah itu boleh dapat mengubah hidup kami.
Selain nyaman, tingkat akurasinya tidak jauh berbeda dengan tes PCR usap.